Hingga Selasa pagi, tim Satgas COVID-19 Kota Parepare, Sulawesi Selatan.
Masih terus berupaya membujuk pihak keluarga menyerahkan jenazah Aswandi kepada petugas.
Untuk dimakamkan sesuai protokol COVID-19.
Namun upaya ini tak membuahkan hasil.
Pihak keluarga tetap ngotot melakukan proses pemulasaran hingga pemakaman terhadap jasad Aswandi.
Layaknya orang meninggal pada umumnya.
Aswandi meninggal di IGD RSUD Andi Makkasau pada Selasa dini hari setelah terlibat kecelakaan.
Dari hasil tes cepat molekuler TCM, Aswandi dinyatakan positif COVID-19.
Namun jasadnya kemudian diambil paksa keluarga.
Itu hasilnya reaktif. Kemudian dilakukan pemeriksaan TCM.
Itu hasilnya positif.
Dan tidak lama kemudian pasien meninggal dunia.
Dinyatakan meninggal dunia.
Dan pada saat itu keluarga korban ini mengambil paksa mayat yang ada di IGD Rumah Sakit Andi Makasau.
Aksi perampasan jenazah COVID-19 ini telah dilaporkan tim Satgas COVID-19 ke pihak kepolisian.
Pemanggilan dan pemeriksaan terhadap para pelaku dijadwalkan Rabu ini.
Asrul Nawir, Parepare, Sulawesi Selatan.